Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Ratu Maxima Zorreguieta dari Belanda.
Ratu Belanda ini berkunjung untuk membicarakan perkembangan inklusi keuangan di Indonesia.
Ratu Maxima tiba di Indonesia 2 hari lalu dalam kapasitas sebagai penasihat khusus Sekjen PBB untuk mengembangkan inklusi keuangan atau UNSJSA.
Pertemuan yang berlangsung 1 jam ini membahas perkembangan inklusi keuangan di Indonesia di beberapa sektor.
Antara lain usaha kecil menengah dan tabungan pelajar.
Presiden berharap pihak-pihak seperti Bank Dunia, PBB, dan yayasan-yayasan besar melirik kebutuhan inklusi keuangan di Indonesia.
Petani dan nelayan tradisional di pedalaman Indonesia diharapkan bisa segera memiliki akses terhadap fasilitas keuangan dan perbankan untuk mengembangkan usaha mereka.
Karena beliau ini bisa mengkoordinasi baik di UN maupun di World Bank.
Foundation-foundation besar, saya minta agar bisa didorong, kita didorong untuk mengembangkan financial inclusion kita untuk bisa lebih cepat.
Dan kemarin sudah dilihat oleh Ratu Maxima mengenai tabungan pelajar.
Langsung tanya ke murid-murid dan pelajar-pelajar kita.
Juga ngecek di
E-kios, e-warung seperti apa, dalam implementasi seperti apa.
Karena sudah saya ceritakan sebelumnya waktu di Belanda.